Tim Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri menangkap Ketua Jamaah Ansharut Daulah atau JAD Jawa Timur Abu Umar di Singosari, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Dilansir cnnindonesia.com, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengkonfirmasi penangkapan pimpinan JAD Jawa Timur Abu Umar alias AU.
Membenarkan pernyataan Tito, Kabid Humas Polda Jatim Kombes Frans Barung segera Mangera menyebut AU ditangkap bersama dengan istrinya Wahyu Mega Wijayanti di sebuah rumah kontrakan.
Sebelumnya Polri menuturkan bahwa AU merupakan bagian dari Dita Oepriarto yang merupakan terduga pelaku bom bunuh diri di tiga gereja di Surabaya Minggu 13.